Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan analis kebijakan publik dari Universitas Trisakti, Trubus Rahadiansyah di Jakarta.
Selamat siang, Mas Trubus.
Siang, Mbak. Ya.
Mas Trubus, kemarin Presiden Jokowi menyampaikan sejumlah hal terkait sinergitas antara pusat dan daerah dalam kebijakan mengantisipasi corona.
Termasuk salah satunya adalah lockdown yang merupakan wewenang pemerintah pusat.
Menurut Anda, apakah kemudian pemerintah pusat dan daerah ini sudah sinergi belum dalam mengantisipasi COVID-19?
Kalau saya lihat secara keseluruhan belum. Jadi belum sinergi secara itu.
Karena apa? Buktinya di daerah, misalnya di Malang, termasuk yang terakhir di Kaltim juga sudah mencoba untuk mengarah ke sana.
Sebelumnya kan DKI Jakarta juga mau mengarah ke sana.
Tetapi apa yang dilakukan oleh pemerintah pusat benar, artinya apa?
Karena kalau memang mau melakukan lockdown itu dampaknya terlalu besar, Pak.
Resiko yang harus dibayar terlalu mahal.
Dan yang menjadi masalah adalah masyarakat bawah nanti, MBR, masyarakat berpenghasilan rendah itu nanti akan terkena imbasnya.
Karena Indonesia ini jurang antara kaya miskinnya sangat tinggi.
Jadi nanti yang menjadi kalau terjadi lockdown itu justru masyarakat bawah yang sangat berat.
Dan ini ke depan kita berhadapan dengan yang namanya mau Paskah, mau Ramadan, mau Lebaran.
Nah, ini semua barang kebutuhan sembako ini kan harus tersedia.
Nah, kalau misalnya di lockdown berarti aksesnya kan nggak.
Nggak apa namanya, nggak bisa terbuka lah gitu ya, tertutup jadinya.
Meskipun lockdown sendiri itu ada dasarnya yaitu undang-undang kesehatan, karantina kesehatan gitu.
Karena lockdown itu artinya karantina.
Tetapi kan kita sudah menggunakan pendekatan yang lain yang lebih baik, yaitu apa?
Nah, ini kan SDG atau Social Distancing Goals.
Itu jauh lebih baik, lebih win-win solution lah menurut saya kan.
Jadi mengurangi kerumunan, mengurangi apa.
Jarak untuk saling bertemu gitu.
Itu aja yang penting.
Artinya kalau kemudian memang akan ada kebijakan lockdown, apa yang harus kemudian dilakukan?
Artinya tadi Anda mengatakan bahwa yang memang paling tahu ataupun yang terdampak adalah masyarakat daerah begitu ya.
Dan masyarakat daerah pun juga yang paling tahu sebetulnya pemerintah daerahnya.
Menurut Anda sebetulnya kalau memang harus mengambil kebijakan lockdown seperti itu,
Apa yang kemudian harus

Iya, tentu yang harus dilakukan kan segala persiapan harus ada.
Terutama kan menyangkut kebutuhan-kebutuhan dasar dari masyarakat.
Meskipun lockdown sendiri sebenarnya itu juga nggak terlalu bertentangan dengan undang undang.
Artinya di dalam Undang-Undang Kesehatan nomor 36.

Itu di situ memang disebutkan bahwa pemerintah pusat, pemerintah daerah, dan masyarakat bertanggung jawab.
Terhadap mengenai kesehatan terkait dengan penyakit menular.
Jadi sebenarnya enggak juga, artinya pemerintah daerah punya kewenangan.
Tetapi sesuai dengan arahan Presiden belakang ini kan memang Bapak Presiden mengendaki.
Supaya lockdown itu harus dikonsultasikan dulu dengan pemerintah pusat.
Dan itu bukan kewenangan pemerintah daerah.
Kalau memang pemerintah pusat mengendaki seperti itu ya pemerintah daerah harus taat, harus patuh.
Karena kita sistemnya kan sistem presidensial.
Itu ya kepala negara dan kepala pemerintahan.
Meskipun kepala daerah itu dipilih langsung oleh rakyatnya, oleh masyarakatnya.
Tetapi bagaimanapun juga dia harus berkoordinasi, apalagi yang namanya gubernur.
Gubernur itu kan WPP, wakil pemerintah pusat di daerah.
Karena itu dia harus taat pada aturan yang disepakati bersama.
Saya kira itu.
Jadi artinya yang kemudian kita lihat saat ini ada beberapa pemerintah daerah yang melakukan kebijakan lockdown.
Kemudian akhirnya melakukan revisi begitu ya.
Ini memang tidak ada komunikasi atau koordinasi yang baik antara pemerintah daerah dan pusat.
Tapi kemudian Mas Trubus, apa saja kebijakan yang memang harus diberlakukan sama?
Ini diberlakukan sama di seluruh wilayah di Indonesia dan juga customize tergantung daerahnya masing-masing.
Atau diberikan wewenangnya kepada pemerintah daerahnya masing-masing?
Iya, kalau menurut saya lebih baik memang ini kita tetap pada konteks itu tadi.
Itu lebih baik karena apa?
Karena satu, pertama kan harus mengurangi ini gerak daripada masyarakat.
Ruang gerak masyarakatnya dikurangi supaya tidak terlalu intens untuk di tempat kerumunan, ngumpul-ngumpul gitu kan.
Nah, kemudian yang kedua kan harus menutup ini.
Jadi dengan menutup fasilitas umum.
Kan kita sekolah sudah libur, kampus-kampus juga sudah libur gitu ya.
Nah, yang ketiganya menurut saya juga.
Menutup ruang publik.
Ruang publik kita di Jakarta kan Monas, Ancol, tempat-tempat wisata kan sudah juga ditutup.
Artinya ini sebagai upaya untuk memutus mata rantai dari penyebaran COVID-19.
Nah, karena itu adalah langkah yang paling tepat dan bijaksana menurut saya adalah bagaimana masyarakat ini diberikan diedukasi untuk tidak selalu di tempat-tempat yang berkerumun itu tadi.
Jadi di tempat yang masal ramai gitu.
Karena itu dikurangi saja.
Aktivitas itu.
Karena kalau misalnya kita memutus betul, artinya menutup akses dengan lockdown itu tadi.
Ini akan berbahaya bagi secara keseluruhan.
Terutama dampak ekonominya yang harus kita hadapi.
Karena kan ekonomi bisa lumpuh.
Ini kita sejak hari Jumat saja, kami Jumat, Sabtu, Minggu, dan sekarang ini kan sudah mulai sepi.
Jakarta saja sudah sepi.
Berarti yang dirugikan siapa ini?
Ojol sudah rugi.
Kemudian apa namanya masyarakat yang selama ini jualan kue-kue atau tukang cilok.
Atau apa sudah mulai sepi pembeli.
Nah ini kan semuanya jadi dampaknya ke mana-mana.
Dan di transportasi umum kemarin juga sudah dibatasi.
Nah, pembatasan itu sendiri akhirnya di DKI Jakarta kan kemudian muncul penumpukan penumpang, penimbunan penumpang yang begitu banyak kan.
Jadi akhirnya menjadi kerumunan.
Tidak baik.
Oleh karena itu kemudian hari ini kemudian oleh pemerintah Pemprov DKI itu kan kemudian si force major.
Jadi karena penyakit force majeure.
Karena itu kita harus berhati hati berhadapan dengan kondisi masyarakat kita.
Yang memang publik itu kan punya it ya.
Namanya itu satu punya it unsurnya itu.
Itu ada kemauan.
Publik itu punya kemauan maunya ini itu itu.
Yang kedua, publik itu punya ego.
Jadi punya saya maunya ini, maunya ini gitu.
Yang ketiga, publik itu punya super ego.
Selalu nanyakan aturannya mana, dasarnya apa.
Saya rutin itu kan itu.
Yang keempat itu publik itu selalu ada tanato.
Saya tidak suka, saya benci itu.
Nah itu kan itu.
Yang kelima, masyarakat itu, publik itu punya yang namanya eros.
Nah, eros itu kan rasa peduli, rasa sayang.
Nah, ketika itu kemudian terkait dengan COVID ini kan harus betul-betul diperhatikan.
Karena dengan membatasi itu adalah langkah yang paling tepat menurut saya.
Tidak mesti rekomendasi dari WHO misalnya cocok dipakai di Singapura.
Tapi di sini belum tentu gitu loh.
Karena kan kita tidak akan menjamin efektivitasnya sejauh mana.
Jadi ini menurut saya harus hati-hatilah pemerintah dalam ini.
Dan saya setuju dengan Bapak Presiden.
Artinya untuk tidak terlalu gegabah gitu.
Terlalu gegabah memutuskan adanya lockdown itu sendiri.
Artinya kebijakan umum yang kemudian dilakukan oleh pemerintah pusat adalah social distancing.
Lalu bagaimana kemudian pemerintah daerah masing-masing menerjemahkannya dengan menutup lokasi-lokasi yang memang potensial untuk ada kerumunan massa begitu ya, kurang lebih saya menerjemahkannya ya Mas.
Kalau kemudian kita bicara masalah pengelolaan informasi.
Kemarin Presiden juga sudah mengatakan ada Satgas COVID-19 yang kemudian dibentuk oleh Presiden.
Dan masyarakat diminta hanya merujuk informasi dari Satgas ini, sebelumnya ada jubir COVID-19.
Anda melihat ini efektif atau tidak?
Iya, untuk sementara saya anggap itu efektif.
Artinya begini, karena persoalan penyebaran COVID-19 ini atau corona ini kan selama ini informasi yang beredar kan kebanyakan hoax gitu loh.
Terutama di medsos itu hoax. Nah,
Akibat hoax itu yang terjadi kemarin kan seperti munculnya panic buying kan gitu.
Begitu presiden mengumumkan ada dua orang yang suspek gitu.
Ya baru suspek itu loh, belum corona.
Hasil baru suspek itu sudah munculnya panic buying masyarakat ini.
Artinya ada efek domino. Karena itu inilah sudah apa yang dilakukan oleh pemerintah ya dalam konteks ini sudah diupayakan agar tidak terjadi kepanikan itu sendiri kan gitu.
Dengan satu pintu, oleh saya itu oleh satu pintu suara itu saya rasa itu yang paling valid.
Meskipun publik ada sebagian yang mencurigai, ah itu kan tidak transparan.
Ah, itu karena ada tidak objektif, ah, itu ada yang ditutup-tutupi.
Tapi perlu diingat, pemerintah harus hati-hati karena itu tadi ada persoalan di dalam masyarakat kita sendiri.
Culture masyarakat kita ini. Karena itu menurut saya memang ini ada satu semacam protokol yang perlu dimunculkan oleh pemerintah.
Yaitu mengenai PSM.
PSN itu peran serta masyarakat.
Keterlibatan partisipasi publik itu perlu.
Publik itu supaya bisa menggerakkan dirinya dengan kearifan lokal yang ada.
Atau Bapak Presiden juga mengatakan minum jamu juga.
Jadi itu kan jenis kearifan lokal lah gitu ya.
Kemudian dan di situ juga ada untungnya juga para penjual empon-empon dari mulai jahe terus apa namanya itulah.
Jenis-jenis cai apa itu ya.
Itu semuanya ada lah.
Jadi dari situ kita bisa membayangkan bagaimana peran serta masyarakat.
Nah, di sini yang penting adalah tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama, ulama itu dilibatkan supaya menghadapinya.
Ini kan semuanya intinya gini.
Intinya itu ini menghadapi ke depan ini ya kita harus bersatu.
Jadi ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Nah, itu dia. Itu aja. Itu. Oke.
Nah, itu dia.
Yang.
Yang membuat ini bersatu ini bagaimana?
Karena kan kita lihat mulai dari tadi begitu ya, kebijakan lockdown yang kemudian.
Antara pemerintah pusat dan daerah yang sempat berbeda.
Kemudian masalah tadi yang saya tanyakan ke Mas Trubus, masalah Satgas ini daerah juga sudah sempat membentuk Satgasnya masing-masing.
Bagaimana kemudian ini bisa dikelola dan tidak menimbulkan kebingungan di masyarakat?
Karena memang tadi tujuannya adalah menyatukan semuanya sama-sama melawan COVID-19 begitu, Mas Trubus.
Menurut saya ini peningkatan koordinasi.
Jadi koordinasinya harus ditingkatkan.
Nah, antara pusat dan daerah.
Antara Satgas di pusat, gugus tugas pusat sesuai Perpres nomor 7 kan itu.
Jadi nanti dilaksanakan di daerah ini yang sudah ada, tinggal koordinasi, peningkatan koordinasi.
Yang kedua adalah ada dari pemerintah pusat melakukan pengawasan supaya koordinasinya ini berjalan baik.
Berjalan mantap gitu.
Kira-kira mantul gitu ya, sehingga ada pengawasan yang baik.
Nah, karena itu menurut saya dalam konteks ini.
Supaya informasinya tidak beredar ke mana mana seperti bola liar.
Karena itu kan Satgas ini fungsinya adalah istilahnya memberdayakan masyarakat gitu loh.
Jadi membangkitkan masyarakat, kesadaran bersama.
Kan intinya kan ada tiga tuh.
Satu masalah sosialisasi yang harus terus menerus.
Yang kedua adalah komunikasi.
Komunikasi publiknya yang harus selalu intens.
Dan yang ketiga adalah mengenai edukasi publik yang harus berkelanjutan.
Sepanjang itu dilakukan oleh Satgas tadi.
Dan itu berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Dan selalu harus berkonsultasi dan berkoordinasi dengan pemerintah pusat dan badan badan atau lembaga lembaga yang sudah ada.
Saya kira itu bisa berjalan efektif.
Ya kan, karena penyebaran virus ini kan sebenarnya juga tidak begitu-begitu mengerikan amat gitu meskipun cepat.
Tetapi kan juga bisa di ini bisa apa sebagian juga ada yang sembuh gitu ya.
Jadi kan di beberapa negara.
Negara seperti Vietnam juga akhirnya bisa sembuh juga gitu.
Jadi ini kan menyangkut bagaimana supaya masyarakat tidak panik.
Penuh keyakinan bahwa kita bisa memerangi soal penyebaran COVID-19 ini.
Saya rasa itu adalah kebersamaan itu yang penting.
Dan itu kearifan lokal masyarakat kita ada.
Sifatnya adalah gotong royong yang perlu dibangun kembali.
Nah, ini tugas pemerintah melakukan kebijakan kebijakan melalui perangkat yang ada.
Bisa dilakukan dengan secara terus menerus.
Ini menghadapi ke depan ini secara teori apa.
Skenario planning tentu yang harus dilakukan adalah bagaimana meminimalkan terjadinya gejolak gejolak di masyarakat.
Sehingga pemerintah daerah harus betul-betul mengkomunikasikan segala tindakannya, segala keputusannya dengan pemerintah pusat.
Supaya ada sinkron di sini.
Sinkronisasi itu yang jadi penting.
Baik, baik, kita harapkan demikian untuk ke depannya ada sinkronisasi antara pemerintah daerah dan pusat.
Mas Trubus Rahadiansyah, analis kebijakan publik Universitas Trisakti.
Terima kasih atas informasi dan membagi.

terima kasih atas informasi dan membunuh